1706.
Tadi mobil abang takut kena.
Derek. Bagaimana lo?
Encum cerita sama si Yati.
Kagak sampai setengah jam seluruh kampung udah tahu masalahnya.
Ini udah bagus, Tina, udah gak ada.
Kalau ada, udah makin cepet nyebar.
Gimana bisa adem, panas begitu airnya.
Hatinya biar adem, Bu.
Oma itu nggak demen sama Muhyiddin.
Tapi walaupun Oma gak suka sama keluarganya.
Kalau kamu suka sama Selvi.
Kalau Oma larang kamu nikah sama Silvi.
Nanti kalian bikin macam-macam.
Oma ikut kena dosanya.
Tapi yang kemarin itu.
Nuni ujuk-ujuk datang.
Kita lagi ada tamu.
Gak ada sopan santunnya.
Oma ini tersinggung.
Kalau kamu mau nikah sama Silvi.
Tapi Oma tidak mau keluarkan uang sepeser pun.
Ada apaan sih?
Nggak usah hai-hayan lu.
Dra, duluan ya.
Tuh ada suara motornya.
Sebentar aja, Ndra.
Gue ada masalah.
Nanti gue cari jalan keluarnya sendiri deh.
Gue gak mau masalah gue jadi ngeganggu kesibukan lu.
Gak usah lo pikirin.
Nanti biar gue aja yang pikirin.
Ini gue baru kelar kuliah.
Mau ke rumah teman.
Gue mau ngobrol sama basis baru gue.
Udah berangkat aja sana.
Kasian temen temen lu itu.
siap student ini brutal nggak
Ibu jangan marah ya.
Tapi ibu janji gak marah.
Enggak, ibu gak bakal marah.
Udah abang ngomong aja.
Bener-bener nih orang ya, nyebelin banget ya.
Ya, udah tahu ada orang masalah.
masih juga lagi
udah bu ibu
B1.
706.
6.
Ini mobil Bang Muhid.
Bau gitu.
Tadi mobil abang takut kena derek.
Bagaimana lo?